World Beach Game ini kami akan melakukan evaluasi menyeluruh, tapi dari beberapa data-data yang sudah kita kumpulkan.
Kemudian ada pembatasan yang ditetapkan dan sehingga menimbulkan antrian.